DNA kepada seorang laki-laki yang berinisial EP.
Apa jangan-jangan itu Nino, Mas?
Andini Karisma Putri.
Udah gak usah pikirin itu ya.
Ini kamu di mana? Masih di kampus?
Udah selesai ngajarnya?
Udah, ini baru aja keluar.
Yaudah saya jemput sekarang ya.
Ini nggak benar.
Kalau nama aku sampai dibawa dan ini jadi.
Jadi penyelidikannya polisi.
Yang ada semua rencana aku untuk cari tahu soal Rena bakal gagal.
Biar bisa dapetin bukti.
Kalau Reina adalah anak aku.
Mas, aku jadi kepikiran Mas Tino deh.
Jangan-jangan dia bawa.
Bau rambutnya Rena.
Yang dulu itu ke tempat legal itu, Mas.
Andini Karisma Putri.
Udah gak usah dibahas ya.
Gak usah dipikirin itu.
Hari ini Oma nggak bisa antar.
Oma baru jemput.
Sekarang papa dan mama ya antarin.
Ini seperti bukan kamu aja.
Kamu kan nggak pernah pakai cara-cara seperti ini.
Habis ketemu dengan pengacara.
Pengacara bilang butuh waktu.
Cara tercepat untuk mengetahui identitas Rena.
Ya lewat jalan belakang, Pak.
Papa minta kamu pakai cara yang resmi.
Asal kamu itu nggak melanggar hukum.
Apa kamu mau ditangkap kayak Elsa?
Kamu mau bikin heboh lagi di komplek ini?
Iya no, benar kata Papa.
Mama gak mau ada polisi.
Gak mau ada urusan sama polisi.
Mama udah trauma, Ma.
Bener-bener trauma.
Nanti aku akan ketemu dengan pengacara lagi.
Lewat jalur hukum.
Walaupun lama.
Ya, lebih baik begitu.
udah kita ucapin ya tuh

lupa siapa slestra kita
apa ini narasimanya itu
kayaknya tidak pernah
Sarah.
Foto USG anak saya udah dikirim ke suami saya kan?
Sudah, Bu, kemarin siang.
Foto itu sudah saya kirim ke alamat yang Ibu kasih ke saya.
Tapi kok sampai sekarang belum ada respon ya?
Dia nggak nelfon emang, Bu?
Dia nggak datang ke sini gitu buat nemuin saya.
Saya tidak tahu, Bu.
Ibu Elsa tunggu saja.
Kalau saya minjem telepon sebentar buat telepon suami saya boleh?
Selamat pagi, Putri.
Kebetulan sekali ada papa dan mamanya Rena.
Jadi beberapa hari lagi ada perayaan 17 Agustus di sekolah.
Dan semua murid dapat tugas membuat lomba-lomba 17 Agustus bersama keluarganya.
Iya Bu Andin, tolong direkam ya Bu aktivitas Rena lomba bersama keluarganya.
Karena segera mungkin video itu dikumpulkan.
Dan akan diputar pada saat perayaan 17 Agustus.
Terima kasih, Bu Andin.
Masuk kelas yuk.
Kelasnya sudah mau dimulai sekarang.
Semangat belajarnya ya, Nak ya.
Yang pintar.
Tolong jaga Rena baik baik ya.
Siap, Pak Bos.
Jangan sampai meleng.
Kalau Nino datang ke sini ngajak Rena main.
Saya berangkat ya.
Andin.
Kamu udah lihat?
Foto USG yang aku kirim ke kamu kan yang kemarin?
Terus bulan depan kita udah bisa tahu jenis kelamin anak kita apa, sayang.
Kalau misalkan cowok pasti ganteng banget deh kayak kamu.
Terus kalau cewek pasti mirip banget sama aku, sayang.
Kalau aku sih maunya.
Aku harus berangkat kerja.
Sayang, tapi aku belum selesai ngomong, sayang.
Kenapa kamu tega sama aku dan anak kamu?
Oke.
Nanti kalau kamu udah pulang dari kampus.
Sorenya pas di rumah kita buat video untuk tugas Rena ya.
Siapa tahu dengan mereka ikut mereka bisa happy kan, bisa senang.
Nanti aku coba teleponnya.
Semangat ngajarnya ya.
Hati-hati ya, sayang.
Tahu nggak? Itu tuh tentang Elsa Andinita.
Itu yang lagi rame banget.
Lagi jadi headline di mana-mana.
Dia tuh udah bunuh orang.
Tahun yang lalu.
Iya, gue juga lihat kok.
Nih gue ingetin ke lo berdua ya.
Jangan yang cakep banget.
Tapi yang biasa aja.
Kayak si Kiki Aminarti.
Orang lagi bahas tentang pembunuhan.
Dan nama baik Elsa sekarang hancur berantakan.
Seperti aku dulu.
Bukannya suaminya Bu Andin ya?
Tidak akan.
Memaafkan kamu, Elsa.
Atas perbuatan kamu terhadap adik saya dan juga istri saya.
Satu-satunya cara supaya saya dan istri saya.
Adalah dengan cara melihat kamu dihukum seberat-beratnya.
Dengarkan ucapan saya yang ini ya.
Ke mana pun kalian sembunyi.
Ke mana pun kalian pergi.
Saya pasti akan cari kalian.
Saya akan kejar kalian ke mana pun.
Dan saya pasti akan temukan kalian.
Oh, jadi yang dibunuh itu adeknya.
Wah, gila sih ini.
Tapi apa hubungannya Bu Andin sama dia ya?
Penasaran gue.
Hubungannya mereka berdua apa?
Kenapa, Mbak Andin?
Oh gitu. Kalau gitu, Ki.
Aku, Rina sama Mas Al itu mau bikin ini.
Perayaan 17 Agustusan untuk Reina.
Kamu bikin acara yang menarik ya.
Dekor yang meriah juga.
Terus lombanya apa aja?
Bukannya 17 Agustusannya itu masih lama ya, Mbak Andin.
Kok kita nyiapinnya udah dari sekarang?
Ini untuk tugas sekolahnya Reina.
Terus ditayangin pas 17 Agustusan.
Nyiapin semuanya ya, Mbak Andin ya.
Tujuan lu datang ke sini mau ngapain sih?
Bohong kalau lo datang ke sini karena peduli sama gue.
Lu kan yang paling seneng gue ditangkap.
Gue itu udah yakin kalau lo itu yang.
Yang akan ngancurin hidup gue, Mbak.
Lo juga akan ngerasain.
Penderitaan yang lebih buruk dari gue.
Sekarang lo pergi.
Gue udah benci sama lo.
Jangan pernah datang ke sini lagi.
Gue benci sama lo, Mas.
Gue gak mau ngeliat lo lagi, pergi.
Selama kamu menyalahkan Mbak.
Hidup kamu gak akan tenang, Sa.
Kamu akan selamanya denial sama kesalahan kamu.
Maaf Bu, sebelumnya kami mau nanyakan sesuatu, Bu.
Ini Bu, soal.
Apa benar, Bu, Roy itu adiknya suami Bu Andin?
Eh,

Tapi saya rasa saya nggak pantas untuk membahas masalah ini sama kalian.
Saya ngajar dulu ya.
bu bentar bu
Satu pertanyaan lagi, Bu.
Terus Elsa Anindita itu ada hubungan apa sama Bu Andin?
Elsa itu adiknya Bu Andin.
Terus Kiki Aminarti?
Mereka bertiga saudaraan kali, Ger.
Tapi mukanya beda, bro.
Nih, rahim yang sama, tapi mukanya beda gitu.
Yaudah, yaudah, cabut yuk daripada nanti kita telat ke kelas lagi.
Assalamualaikum, Pak, Ma.
Kamu ngapain di sini?
Bisa ada di kamu.
Buat aku selama ini.
Semua masalah masih terlalu berat.
Buat aku hadapin jadi.
Untuk sementara aku putuskan untuk.
Tidak berhubungan dulu dengan.
Kesalahan Elsa. Jangan kamu perlakukan anak kamu seperti ini. Bayi ini nggak
Mau membuang bayi kamu.
Jangan, Nok. Kamu akan menyesal nanti, Nok.
Jangan minta papa dan mama untuk menyimpan ini.
Harusnya kamu dan Elsa pegang.
Dan jangan perlakukan bayi ini seperti ini.
Sejak dalam kandungan.
Dia gak salah, No.
Anak ini sama sekali nggak bersalah.
Selamat siang Pak Riki dan Pak Pengacara.
Selamat siang, Pak.
Langsung saja ya, Pak.
Kami akan sampaikan hasil pemeriksaan Pak Riki.
Bagaimana hasilnya, Pak?
Dari semua hasil pemeriksaan,
Pak Riki terbukti bersalah.
Karena membantu melarikan dan menyembunyikan pelaku pembunuhan.
Dan Pak Riki akan menjalani persidangan.
Untuk tanggal pastinya,
Nanti akan kami kabarin, Pak.
Tolong ditinjau ulang kembali, Pak.
Pak Riki ini hanya korban yang dimanfaatkan sama Ibu Elsa.
Silakan Bapak memberikan pembelaan.
Nanti saat di persidangan.
Bawa kembali Pak Riki ke sel.
Dah cepetan Uya.
Kita semuanya nih beresin.
Soalnya nanti pas semuanya udah nyampe rumah.
Kita kayak lagi latihan ya.
Latihan kalau nanti kita punya anak.
Terus kita siap-siap ikut lomba Agustusan bersama anak-anak kita.
Gak usah halu ya.
Udah lah pokoknya itu balon-balon benerin yang bener.
Pokoknya ditata sesemarak mungkin.
Terus bendera-bendera ini hias.
Pokoknya lomba kali ini harus terlihat berkali-kali lipat.
Meriah dari yang kemarin-kemarin.
Pergi ke Palu naik kereta.
Sekarang boleh dibilang halu.
Tapi besok bakal jadi nyata.
Ini update berita soal kasus petugas lab.
Pada malam kejadian, pelaku hendak melakukan tes DNA milik kliennya.
Laki-laki berinisial EP.
Tapi belum sempat melakukan tes.
Pelaku sudah tertangkap.
Barang bukti masih dalam pencarian.
Karena hilang saat penyergapan.
Apa jangan-jangan itu El Nino Prasetya?
Kayak aku harus kirim ke Mas Al ini beritanya.
Halo Mas, Mas, kamu udah baca beritanya belum?
Apa jangan-jangan itu.
Saya tuh baru mau baca.
Tapi kamu udah keburu telepon duluan.
Gak usah panik ya.
Di dalam berita itu.
Ada petugas lab yang ditangkap.
Nah, dia tuh lagi melakukan tes DNA kepada seorang laki-laki yang berinisial EP.
Apa jangan-jangan itu Nino, Mas?
Andini Karisma Putri.
Gak usah panik bisa.
Udah gak usah pikirin itu ya.
Ini kamu di mana? Masih di kampus?
Udah selesai ngajarnya?
Udah, ini baru aja keluar.
Ya udah saya jemput sekarang ya.
Bayi ini gak salah.
Dia nggak salah, No.
Kamu lagi mau membuang bayi kamu.
Kamu akan menyesal nanti, No.
Papa Surya ada benarnya.
Apa yang harus aku lakukan?
Nino ngasih hasil USG itu ke kita.
Mungkin 3 tahun pernikahan Nino sama Elsa itu gak ada artinya sama sekali buat dia kayaknya.
Kalau tahu akan begini, Ma.
Dulu aku gak akan mengizinkan Elsa nikah sama Nino.
Walaupun kamu maksa, aku nggak akan izinin.
Waktu itu aku yang maksa kamu untuk.
Yang bener aja kamu, Ma. Nino itu suaminya Andin.
Mantan suami, Pa.
Perceraian mereka tidak.
Ma, perceraian mereka tuh sepihak.
Ya, karena Andin tidak datang ke sidang perceraian.
Sekarang gimana Andin bisa datang ke sidang perceraian?
Jelas-jelas di penjara kok.
Pokoknya, saat ini mereka sudah resmi bercerai.
Pokoknya enggak, aku tidak setuju. Ini terlalu kejam buat Andin, Ma.
Kamu tidak pernah menyebutkan pernikahannya Nino sama Andin itu terlalu kejam untuk Elsa.
Kamu justru meminta mereka tetap menikah.
Dan memaksa aku untuk mengalah.
Jadi sekarang Mama minta saatnya kamu untuk mengalah.
Bukan salah kamu.
Pelajaran yang berharga sekali buat aku ini, Pak.
Dalam hidup pasti kita akan terus belajar.
Dan menghadapi ujian, Ma.
Lebih baik untuk kemudian harinya, Ma.
Ya.
Padahal di rumah masih ada stok.
Gak apa-apa lah.
Yang penting vitamin ibu hamil Pregovit dan juga.
Susu mama milknya udah kebeli.
Sekarang dakwaannya Elsa.
Jadi semakin banyak.
Mungkin buat Om.
Karena telah membawa Elsa kabur.
Coba dipikir lagi.
Saya ngelakuin itu karena.
Saya benar-benar peduli dengan Elsa.
Karena saya benar-benar cinta dengan Elsa.
Dibanding dengan Nino.
Yang justru ingin Elsa.
Menderita di dalam penjara.
Demi belain masa lalunya.
Jadi kalau om dan tante.
Yang benar-benar cinta dengan Elsa.
Ngelakuin apa aja demi Elsa.
Karena Nino tuh cuma laki-laki pengecut.
Laki-laki cengeng yang belaga jadi korban.
apa deh pak
Sudah melindungi putri kami.
Tapi kamu harus selalu ingat.
Elsa adalah wanita bersuami.
Om tenang aja.
Selama pelarian itu.
Permisi Bapak Ibu.
Pak Riki harus kembali ke sel. Mari, Pak.
Kenapa kamu terima kasih sama Ricky segala?
Kalau nanti anaknya jadi besar kepala.
Dan ngerasa kalau dia itu benar.
Sudah sewajarnya mah kita terima kasih sama dia.
Kalau waktu itu.
Yang ketembak adalah Elsa.
Meskipun perbuatannya salah.
Tapi Ricky sudah menjaga.
Sudah melindungi Elsa.
Di saat kita nggak ada di situ.
Ayo sini.
Gemoy. Ayo. Ayo.
Lu ngapain pakai baju begitu?
Mau upacara 17-an aja belum.
Uya disuruh sama Ayang Kiki, Mirna.
Kata Ayang Kiki mau ngadain acara 17-an sesuai acara di sekolahnya Non Rena.
Pantesan Uya pakai baju begini.
Dia tadi pagi ketemu sama Miss Erina.
Miss Erina bilang suruh bikin video lomba 17-an gitu bersama keluarga.
Makasih. Kita juga dong ya berarti ya.
Iya, kita juga nih berarti nih.
Semuanya udah siap, Pak Uya.
Udah dong, kalau begitu Bu Rosa, Non Rena dan Mirna langsung aja ke belakang, ke halaman ya.
Tapi sebelumnya kita ganti baju dulu.
Oh, ada. Oke, kita ganti baju.
Buah kedondong, buah kecapi.
buahnya ke jepang
Buahnya dipatol burung dara.
Jadi jangan selalu ada huru.
Apakah Bu Sarah saat mengaku sebagai pelaku pembunuh Roy itu?
Diminta oleh Bu Elsa.
Murni kemauan saya sendiri.
Saya nggak mau anak saya masuk penjara.
Dan saya juga nggak tega.
Bu Sarah akan bersaksi di persidangan Bu Elsa nanti.
Jangan ada kebohongan lagi, Bu.